bagaimana perjuangan pdi perjuangan ini
Hal yang menarik mungkin karena pemilihan pertama adalah Nasdem ya, karena dikabarkan ini partainya panas dingin hubungannya, dan di sisi lain Nasdem juga melakukan gerakan-gerakan untuk
Membuat koalisi dengan partai-partai di luar pemerintahan. Apa yang bisa kita cermati dari safari politik PD Perjuangan ke Nasdem ini? Oke, Reinhard, saya kira menarik Ketua Umum PDIP memerintahkan secara khusus Puan Maharani melakukan safari politik ke pimpinan partai politik yang lain. Yang pertama adalah Nasdem, ini menarik ya. Perintah
Megawati secara khusus kepada Puan Maharani untuk melakukan safari politik ada sudah menarik. Kenapa? Karena sekarang kita tahu di internal PDI Perjuangan itu kan ada dorongan kuat dan dibuktikan dengan elektabilitas yang tinggi dari Ganjar Pranowo. Ya, di satu sisi yang lain juga elit, di kalangan elit.
Banyak sekali yang secara frontal kemudian melakukan sindiran-sindiran yang cukup tajam kepada Ganjar yang disebut sebagai gubernur banyak medsosan dan lain-lain kemarin itu, yang kemudian mereka sambil mendorong Puan Maharani sebagai capres. Jadi perintah kepada Puan ini sekaligus memberi kesan politik dari Megawati bahwa Megawati masih mencoba mau menguji Puan Maharani ini masih.
Bisa nggak sih ke 2024 sebetulnya? Nah, dan yang dipilih pertama adalah Nasdem. Ini menarik. Kenapa? Karena salah satu capresnya Nasdem hasil daripada rapat internal Nasdem adalah Ganjar Pranowo, selain Anies Baswedan dengan Andika Perkasa. Nah, saya kira ini menarik dan karena itu ketika Puan Maharani datang, Surya Paloh pun langsung berseloroh bahwa Puan Maharani masuk ke dalam ragam capresnya Nasdem. Tentu ini menarik. Dan ini pernyataan ini kemudian muncul spekulasi politik gitu. Apakah nanti kemudian Nasdem akan go dengan Ganjar atau kemudian bisa juga kemudian akhirnya Nasdem berkoalisi dengan PDIP. Nah, itu kemudian muncul berbagai macam spekulasi politik. Ternyata itu nggak cuma kejadian di Nasdem. Begitu melihat Puan Maharani itu bergerilya secara politik, kemudian Partai Amanat Nasional yang baru aja menggelar Rakernas itu memasukkan nama Puan Maharani sebagai salah satu capresnya. Ya. Tentu di dalamnya juga ada Ganjar Pranowo, ada Erick Thohir, ada tiga ketum partai memang anggota KIB kan.
bagaimana perjuangan pdi perjuangan ini
Terbelah. Karena mereka mulai menyadari bahwa satu-satunya cara untuk mengangkat partai adalah mencapreskan ketua umumnya. Bagaimana partai mau dilihat masyarakat, mau dipilih kalau ketua umumnya aja nggak percaya diri mau jadi capres. Dan karena isu-isu seperti itu, makanya kemudian muncul pertemuan-pertemuan ini menjadi seolah-olah ini akan sinkron.
Bagaimana akhirnya nanti tentu pada akhirnya akan ada banyak sekali perkembangan politik. Tapi setidaknya dengan gerakan-gerakan partai seperti ini saya kira ini langkah positif.
Parpol menyadari bahwa mereka juga harus melakukan upaya-upaya seperti ini, menunjukkan kepada masyarakat bahwa mereka punya kelas, mereka bisa bekerja, bisa memperjuangkan masyarakat. Jangan sampai kemudian partai yang membangun mencari suara, kemudian orang lain yang malah kemudian menggunakan kendaraannya. Nah, ini harus hanya bisa dijawab oleh para pimpinan parpol dengan selain kerja nyata, kerjanya harus sangat nyata karena bagaimanapun elektabilitas itu penting begitu, Reinhard. Jadi juga ingin menunjukkan rezim pemegang tiket ya, pemegang tiket partai politik. Jadi parpol yang kemudian agresif ya untuk mencalonkan ketua umumnya sendiri. Mas Revo, apa yang Mas Revo lihat?
Safari politik ini. Tentu ada banyak spekulasi.
Soal ini kemudian menguji.
Seorang Puan Maharani tadi katakan Mas Elvan.
Atau juga kita melihat.
PDI Perjuangan tidak lagi bisa.
Duduk dengan egosentrisnya sendiri.
Sebagai partai yang bisa mengusung capres.
Berarti karena tetap harus melakukan safari.
Politik. Tapi paling tidak apa yang menarik.
Yang bisa kita baca dari
Langkah PD Perjuangan dengan.
Datang ke Nasdem dan akan diikuti dengan.
Parpol lain yang diutamakan adalah.
Parpol pendukung pemerintah.
Ya, kita lihat pada akhirnya PDI.
Sadar gitu.
Bahwa di pemilu 2024 ini.
Mereka tidak bisa.
Kita tahu sebenarnya kalau PDIP.
Itu sebenarnya punya suara yang cukup.
Calonnya sendiri tanpa harus berkoalisi.
Tapi kalau misalkan dengan.
Kondisi pemilu yang.
Diikuti multi partai, sementara suara.
PDIP juga berkisar.
Dan dengan kondisi seperti ini.
Tentu kalau ingin.
Menang tentu nggak bisa sendirian.
Kalau ingin merebut kursi presiden.
Nggak bisa sendirian. Dan pada akhirnya.
Melakukan safari politik.
Kalau sebelumnya PDIP terkesan.
Tanda kutip angkuh gitu, tidak mau.
Berkoalisi pada akhirnya juga sadar bahwa.
Untuk menang di.
Pemilu itu harus.
Menjalin kerjasama dengan partai partai lain.
Nah, ini kita lihat nanti, Reinhardt ya.
Calon yang diajukan oleh PDIP misalnya.
Pdip ini tentu kan harus menghitung bahwa.
Mereka punya modal suara.
Solid misalkan di antara kader mereka.
Tapi kemudian tetap butuh tambahan.
Atau empat calon, maka.
Tidak-tidaknya kan mereka harus.
Ada di dua peringkat teratas untuk bisa.
Melaju ke putaran kedua.
Sementara kalau misalkan dua calon mereka butuh 50.
plus satu untuk menang.
Nah, kalau misalkan modal selama ini.
Suara yang dimiliki adalah berdasarkan.
Basis suara di pemilu 2014 dan 2019.
Kemudian dikeluarkan angka.
Masih perlu buat PDIP untuk.
Meraih angka angka swing voter tadi.
Ditambah dengan menambah suara-suara.
Dari yang di pemilu sebelumnya.
Itu merupakan lawan politiknya.
Nah, ini yang.
Menjadi PR dari PDIP tentu satu.
Mengkonsolidasikan suara yang 2004.
dua ribu empat belas dan dua ribu sembilan belas
Modal yang selama ini sudah mereka miliki.
Kokoh untuk menjadi modal di 2024.
Jika ingin menang maka harus.
Ditambah dengan suara suara.
Yang kemarin tidak memilih.
Koalisi mereka. Dan ini yang.
Yang harus dilakukan tentu adalah melakukan.
Approach approach terhadap ketua partai politik.
Yang lain untuk menggandeng.
Supaya partai politiknya masuk dalam koalisi.
Termasuk juga kepada.
Yang menjadi pemilih.
Nah, ini yang seharusnya yang
Sekiranya sekarang kita baca itu yang.
Dilakukan oleh PDIP.
Mas Revo, selama ini kan publik atau kita media.
Menangkap bahwa sering ada.
Panas dingin hubungan Nasdem dan PDI.
Perjuangan ya, ada saut menyaut.
Komentar antara ketua umum misalnya atau.
Para elit-elitnya. Pertemuan kemarin itu.
Itu cukup menjawab tidak bahwa
Kedua partai ini baik baik saja.
Atau itu panggung depan yang ditampilkan?
Berbeda lagi, Mas Revo.
Ya, selama ini kan kita bahkan sempat.
Nasdem ini seperti.
Oposisi di dalam koalisi gitu kan ya.
Dalam beberapa hubungannya.
Ada pasang surutnya lah, ada panas dinginnya gitu.
Dan tentu kita semua percaya.
Politik ini kan seperti ini.
Apa yang tampak di depan belum tentu.
Di layar belakang itu akan sama.
Pada kenyataannya gitu.
Tampak depan seperti ini kita lihat.
Apakah nanti di tahun dua ribu dua puluh.
Kita lihat September tahun depan ya.
Ini tentu masih ada sekitar satu tahun.
Satu bulan lah ya.
Tidak sampai bahkan.
Untuk batas pencapaian.
Ya, kalau misalkan ternyata nanti dalam satu biduk perahu.
Ya tentunya apa yang.
Sekarang kita lihat itu tetap.
Dipertahankan sampai ke depan. Tapi.
Tampak panggung depan ini sama dengan.
Layar di belakang gitu ya.
Ini memang hal yang.
Yang selama ini kita lihat.
Di politik seperti itulah kira-kira. Gitu.
Ya, dan masih panjang ini safari politiknya baru ke.
Baru satu partai, masih ada partai-partai yang lain.
Mas Elvan terakhir.
Sekarang ini ketika PDI memulai.
Safari politik sebetulnya sudah ada poros-poros yang terbentuk.
Meskipun tadi KIB bisa jadi kemudian terbelah.
Ada koalisinya PKB Gerindra.
Nasdem dekat dengan PKS.
Dan juga Demokrat dan sudah punya tiga nama capres.
Nah, ketika PD Perjuangan mulai masuk.
Melakukan safari politik. Sejauh mana
Ini bisa merubah konstelasi?
PDIP, Reinhardt ya.
Sebetulnya bisa maju sendiri.
Ya, bisa maju sendiri.
Cuman kenapa PDIP kemudian menjalin komunikasi ini menarik.
Artinya sadar kalau maju sendiri.
kemudian nyalonin calon yang lainnya ya
Calonnya mungkin siapa, mungkin tidak yakin akan menang.
Bagaimanapun juga PDIP sudah 10 tahun ya.
Menjadi partai ini pengusungnya Jokowi.
Dan merasakan di pemerintah.
Enaknya kan sebagai partai penguasa.
Bisa lebih banyak.
Istilahnya banyak memperjuangkan masyarakat.
Banyak program-program yang bisa berjalan.
Kemudian masyarakat bisa melihat apa yang mereka lakukan.
Bahwa kemudian partai oposisi dapat benefit.
Karena mereka bisa ngeritik dengan bebas.
Tentu sebagai penguasa.
Tentu lebih banyak enaknya lah.
Artinya mereka pasti akan berjuang.
Untuk kemudian bisa kembali menjadi pemenang.
Artinya mereka melakukan komunikasi-komunikasi.
Karena komunikasi mereka.
Puan Maharani ya dengan Surya Paloh lagi-lagi ya.
Tadi disampaikan. Ini menarik sekali gitu.
Istilahnya itu tadi Mas Revo bilang Nasdem.
Orang yang berjalan.
Dengan arah yang berbeda.
Di dalam satu bis yang sama gitu kan.
Posisi dalam koalisi kata Mas Revo.
Ya, sebenarnya saya mau ngomong.
Itu nggak enak saya.
Istilahnya, ya udahlah, seperti itulah.
Dan karena itu kemudian Nasdem.
Itu mencoba untuk tetap.
Berbeda gitu istilahnya, ingin mencoba tetap.
Independen gitu di tengah.
Arus koalisi gitu. Sedangkan koalisi itu ya berarti.
Harus sejalan terus gitu kan.
Didatengin pertama adalah Nasdem, Renat.
Itu ada sebuah pesan gitu.
Kamu memang bisa nyapresin, memang kamu bisa koalisi dengan.
Dan kenapa kamu kok membawa calon dari kami?
Ya kan calon Ganjar Pranowo itu.
Pdip itu belum dicalonkan.
Bahkan di internal PDIP itu.
Malah kuat dorongan ke Puan Maharani.
Di elitnya ya. Kemudian.
Seolah-olah Nasdem muncul kemudian pengen.
Menampilkan apa namanya Ganjar Pranowo.
Tentu kemudian ini membuat.
Ibunda, Ibu Megawati kemudian.
Merasa konon katanya tidak.
Senang gitu. Kemudian maka banyak gimmick-gimmick.
Yang seperti tadi, seperti berjarak.
Nah, pertemuan ini seolah-olah mendekatkan.
Meskipun kemudian dibaca.
Dengan banyak cara gitu kan.
Bahwa tentunya Surya Paloh tahu.
Oh, ternyata dia dimonitor gitu sama.
Megawati sama sebagai sama-sama.
Kingmaker, meskipun Megawati tentu.
Kingmaker betul ya karena punya.
Tiket sendiri. Dan seperti apa PDIP?
Akan mempengaruhi konstelasi. Saya kira akan sangat.
PDIP. Biar kata elit.
PDIP menolak Ganjar Pranowo.
Dan mendorong Puan Maharani, Puan melakukan safari.
Politik. Tapi mau diapa-apain.
Ganjar juga sekarang elektabilitasnya sangat tinggi.
Terjadi pergolakan koalisi yang sangat.
Dahsyat, pergolakan politik yang dahsyat.
PDIP punya calon yang cukup kuat, yaitu Ganjar Pranowo.
Dan itu nyatanya juga kok.
Masuk ke capresnya Nasdem, masuk ke capresnya PAN.
Disebut-sebut juga oleh partai lain.
Artinya PDIP mau membangun.
Gerbong koalisi yang sangat kuat.
Dan ini bisa jadi sangat.
Sangat menentukan peta koalisi 2024.
Kalau PDIP itu bisa membangun.
Bukan tidak mungkin.
Yang tidak punya tiket itu bisa jadi.
Dibilang sekarang kalau secara apa, secara.
Ini ya, analisis beberapa tokoh.
Menyebutkan bahwa mungkin Nasdem akan.
Koalisi dengan Demokrat dengan.
PKS misalnya. Tapi kalau Nasdemnya
Diambil PKS dengan Demokrat.
Saja kan tidak cukup.
Gitu. Dan kemudian kan calon harus ada dua.
Misalnya. Bisa jadi kemudian.
Rumor yang beredar ya, ini lagi-lagi.
Jokowi kan sangat nyaman dengan dua orang sekarang.
Yang pertama adalah Ganjar Pranowo.
Yang kedua adalah Prabowo Subianto.
Dua-duanya kemarin dikasih kode.
Jangan-jangan kok ya dua orang ini yang maju gitu kan.
Ya, artinya kalau dua orang ini yang maju,
Siapa pun yang menang tentu sahabatnya.
Pak Jokowi semua. Tapi itu tentu kan rumor.
Politik. Kita harus melihat ke depan nanti seperti apa.
Begitu, Renat. Baik, rumor politik yang
Bisa jadi menjadi fakta, Mas Elvan.
Tapi kita lihat nanti ya.
Akan seperti apa. Oke, kita akan.
Tunggu lagi nanti akan seperti apa dinamika politik.
Karena di akhir tahun kabarnya juga partai-partai.
Juga mulai akan mengumumkan siapa capres capresnya.
karena dua ribu dua puluh tiga sudah akan mulai start
Terima kasih banyak Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Untuk diskusi editorial yang menarik pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, terima kasih banyak.